Ada gerobak mie ayam jalan sendiri.
Ya, peristiwa inilah yang menghebohkan jagat dunia maya dan menjadi viral beberapa hari terakhir.
Peristiwa ini terjadi pada 24 November lalu sekitar pukul 17.
Sebuah gerobak mie ayam sedang diparkir di depan Rusunawa di Jalan Manis Raya, Kelurahan Mangunharjo, Kota Madiun, Jawa Timur.
Tiba-tiba gerobak berjalan sendiri sejauh 50 meter.
Peristiwa ini terekam kamera CCTV Rusunawa. Sejumlah orang tampak berusaha mengejarnya.
Untuk apa itu kondisi di sini itu angin waktu itu kencang apa enggak?
Untuk apa itu paving ini rata apa menurun?
Rata ini, agak bergelombang malah, kalau jalan sendiri nggak bisa.
Ada yang
Orang seperti itu, orang kecil tiga, yang satu naik di gerobok.
Sementara pemilik gerobak mie ayam menyatakan hari itu ia sama sekali tidak merasakan ada hal yang aneh.
Ia memang tak berada di tempat pada saat peristiwa itu terjadi.
Ia sendiri bingung bagaimana mungkin gerobaknya bisa berjalan sendiri sejauh itu.
Apalagi sejumlah saksi menyatakan gerobak juga menghindari jalan yang bergelombang.
tidak ada yang menyebutkan
Waktu mau hujan itu maghrib, itu memang anginnya kencang.
Cuma yang saya herani itu kan kalau atlet mundur itu belakangnya pasti kan belok tuh.
Itu enggak, padahal itu kan selokan.
Loh, bisa menghindari ini, loh, heran saya itu.
Begitu video ini tersebar di dunia maya, warganet pun langsung menyambutnya dengan sejumlah komentar.
Sebagian besar menyatakan heran dan tidak percaya.
Tapi ada juga yang berkomentar.

Seperti akun Twitter Ahmad Alfianur yang menulis,
Gerobak mie ayam jalan sendiri.
Gak ngeri lah, yang ngeri kalau gerobaknya jalan berdua terus pegangan tangan.
Sedangkan akun Denny Abdillah mentweet,
Positive thinking aja, mungkin gerobak jalan sendiri itu karena lagi ada pengembangan autopilot untuk gerobak mie ayam.
Hingga kini memang belum ada penelitian ilmiah mengenai peristiwa ini.
Namun mengutip Detikcom, Kepala Pengelola Rusunawa Kota Madiun Concon Kencono
Kondisi halaman di Rusunawa Madiun tidak miring.
Kontur tanahnya rata dan datar, meski ia juga mengaku bahwa halaman Rusunawa Madiun bergelombang.
Nah, sementara itu entah ada hubungannya atau tidak, dagangan mie ayam Uut Jonggo kini semakin laris manis.
Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.